Adi yang mendaftar ke PDI Perjuangan adalah petahana Gubernur Sumatera Utara.
Edi bakal sengit bersaing dengan Bobby Nasution, menantu Jokowi yang kini menjadi wali kota Medan.
Bobby diajukan Golkar, sementara Edi sebelumnya maju dari koalisi Gerindra dan Partai Golkar.
Yang diinfokan ke kami, yang diinformasikan kepada kami yang namanya sudah diberikan surat tugas.
Pas ditanyakan kemarin, ini perlu daftar lagi nggak? Nggak usah, karena sudah mendapat surat tugas, jadi tidak perlu daftar awas.
Edi tidak mempersoalkan Bobby maju menjadi calon gubernur asal mengikuti aturan dan etika dalam berkontestasi politik.
Dan Edi menyindir soal bagi-bagi bantuan sosial.
Boleh untuk bercita-cita menjadi seorang pemimpin.
Mau Bobby, mau Musa, mau apa pun, siapa pun dia.
Tetapi yang tidak boleh siapa? Yang tidak boleh melukai aturan yang ada.
Aturannya begini, ikuti begini.
Tidak boleh bawa beras, ya jangan pakai beras.
Jangan bawa yang melakukan intervensi melalui kekuasaan, ya jangan lakukan itu.
Yang nggak boleh ya nggak boleh, yang boleh.